Direktur Utama PT Pertamina Nicke Widyawati mengikuti rapat dengar pendapat.
Dengan Komisi 6 DPR RI di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta pada Selasa.
Dalam rapat yang membahas kebakaran depo Pertamina Pelumpang ini,
Nike menyebut jumlah terkini korban meninggal dunia akibat kebakaran di depo Pertamina Pelumpang.
Sebanyak 23 orang.
Sementara 23 orang masih menjalani rawat inap di rumah sakit.
Dan 25 orang pasien lainnya telah diperbolehkan untuk menjalani rawat jalan.
Nicke menegaskan Pertamina menjamin semua biaya pengobatan korban.
Untuk data ini jumlah yang meninggal 23 orang, kita berduka dengan ini.
Ada yang dirawat di rumah sakit namun juga tidak tertolong.
Kemudian rawat inap tuh sekarang 23 orang.
Dari mana yang 25 orang ini sudah pulang ke rumah.
Tapi dalam masa recovery pun kami tetap akan backup semua.
Untuk kebutuhan biaya pengobatannya.
Sementara itu terkait wacana pemerintah memindahkan depo Pertamina Pelumpang ke tempat yang lebih aman.
Menko PMK Muhajir Effendi menyatakan hingga kini pemerintah belum menetapkan lokasi relokasi depo bahan bakar terbesar di Indonesia tersebut.
Lokasi baru depo nantinya akan memiliki buffer zone alami.
Sehingga tidak terpengaruh oleh perkembangan demografi.
Namun demikian, kawasan Depo Plumpang juga akan dibuatkan buffer zone.

Selain itu, status penghuni warga sekitar Depo Plumpang juga tidak serta-merta menjadi legal.
Pemindahan depo itu tidak ada kaitannya dengan status kepenghunian.
Kepenghuniannya tidak otomatis kemudian mereka jadi legal. Gitu.
Itu urusan lain itu.
Yang penting kita ingin menyarikan titik solusi sebagai arahan Bapak Presiden yang berjangka panjang dan betul-betul aman.
Karena itu kan instalasi, bukan hanya instalasi strategis.
Sejak Jumat 10 Maret lalu, secara bertahap PT Pertamina menyalurkan dana bantuan sewa kontrakan kepada seluruh korban terdampak kebakaran Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Kendati sudah mendapatkan uang senilai 5,6 juta rupiah yang diharapkan mampu untuk tinggal di rumah huni sementara selama 3 bulan ke depan.
Tak sedikit korban masih berharap agar Pertamina maupun pemerintah dapat memberikan kejelasan.
Terkait bantuan berupa tempat tinggal tetap yang baru.
Mereka menyebut enggan dan kurang nyaman jika harus terus-menerus tinggal di kontrakan dalam kondisi yang terbatas dan serba seadanya.
Saya nunggu kepastian ya kan begitu.
Ya karena kan saya sebagai warga ya kan, kalau nggak dari pihak-pihak tertentu yang mengurus saya gimana, saya kan nggak bisa kalau saya.
Saya butuh penanganan yang secepatnya kan begitu, supaya saya ini jangan bimbang jadinya kan.
Iya, ini umpal-umpalan kayak begini, aduh.
Ya Allah, kata saya.
Saya kan emang yang punya kontrakan di situ.
Jadi kan penghasilan saya bukannya berkurang lagi, emang kagak ada.
Orang saya kan, hasil saya kan cuma dari kontrakan doang.
Makanya saya pengen buru-buru gitu, gimana ini penjelasannya dari pihak sananya.
Kalau bisa mah ditambahin gitu buat yang kontrak-kontrak gitu kan.
Namanya satu juga yang pada punya anak kan juga kan harus butuh biaya juga.
Bantuannya cuma hanya 3 bulan doang.
Ke depannya kan kita nggak tahu ke depannya gimana.
Sedikitnya 3 RT dan 160 kepala keluarga dari RW 1 Rawabadak Selatan terdampak kebakaran.
Tujuh di antaranya sudah menerima pencairan biaya sewa kontrakan per Senin 13 Maret kemarin.
Sisanya harus menunggu proses verifikasi lanjutan dari PT Pertamina dan Bank DKI.
Pengurus RT RW juga membantu mencari kontrakan bagi warga terdampak.
Sementara warga yang memilih mencari hunian secara mandiri diimbau untuk tetap melapor pada RT RW agar tetap terdata persebarannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.